Rasanya kayak disindir sama Nadif.
Nusuk sampai ke hati.
Kok bareng sih?
Soalnya pagi-pagi udah gibahin temen lo sendiri.
Biarin, dia gak akan marah.
Jadi kalau ini tuh dipetik di sini.
Jadi yang kamu petik itu sesuai sama yang kamu pencet.
Satu, dua, tiga.
Bukan, kamu gak merhatiin aku.
Kamu tuh gak menghargai aku deh.
Udah, males. Mau pulang aja.
Kok malah ngambek?
Eh, Pak Guru ganteng, masa muridnya ditinggal?

Ya udah ntar ada cowok lain datengin muridnya baru.
Mana bisa orang muridnya udah akut bucinnya.
Enggak, yang bucin itu kamu.
Kalau malam-malam aku mau tidur terus ditelepon minta ditemenin tidur siapa?
Kalau aja dulu aku gak ingkar janji.
Mungkin sekarang kamu masih jadi neng beb aku, Shell.
Aku bener-bener kangen sama kamu yang dulu.
Kamu yang selalu ketawa bahagia sama aku.
Kayaknya yang jadi alasan kamu ketawa dan nangis.
Bukan lagi aku.
Ya. Gue yakin dia bakalan sembuh dan dia bakalan balik lagi ke tengah-tengah kita.
Lagi. Ya, masuk. Makasih ya. Iya. Ya. Oh ya, Rel. Lo hari ini jadi tanding basket sama anak IPA 2 kelas 12? Jadi dong. Doain ya.
Pacarmu ini biar menang. Semangat ya. Makasih ya. Sama-sama ya. Yuk. El.
Nih, diminum ya susunya.
Sayang, kamu udah pulang. Ini juga ibu masakan baru aja sih.
Tante. Tuh kan jadi basah semua.
Bu, El sarapan di sekolah aja ya.
Ya, Bu ya.
Kamu harus yang sabar ya, El.
Ibu juga sedih atas apa yang menimpa sama Rifki.
Apalagi kalau ibu ingat dia itu sering banget makan di sini sama kita.
Tapi ibu tahu, Rifki itu anak yang kuat.
Dia pasti bisa bertahan.
Kita harus terus doain dia ya, sayang.
Itu motor apa?
Botol kecap gak sih, Bu?
Kok nggak ada?
Kalau denger motor.
kalau belamat alah
apartemen yang bawah alah

dan nyalah ke vesselsomi